Pemirsa, Presiden Joko Widodo menyayangkan banyaknya warga Indonesia yang berobat ke luar negeri meski fasilitas kesehatan di dalam negeri sudah sangat baik.
Menurutnya sekitar 165 triliun rupiah per tahun devisa Indonesia hilang karena hal ini.
Di acara peresmian sebuah rumah sakit swasta di Bandung Senin pagi, Presiden mengapresiasi kondisi fasilitas-fasilitas kesehatan di Indonesia yang menurutnya saat ini sudah semakin membaik. Tiba.
Joko Widodo menjelaskan masih kurangnya dokter spesialis di dalam negeri membuat hampir 2 juta penduduk Indonesia berobat ke luar negeri per tahunnya.
Presiden berharap dengan bertambahnya rumah sakit yang memiliki fasilitas dan dokter yang mumpuni, mampu mempermudah masyarakat mendapatkan akses dan layanan kesehatan yang semakin baik di tanah air. Tidak. Di tempat acara.
Memang problemnya kita masih punya problem di dalam negeri.
Spesialisnya masih kurang.
Atau dokter yang punya subspesialis masih sangat kurang.
Saya sudah bisikin tadi Pak Menkes, ini harus diurus.
Alkes dan ruang fisik sudah banyak yang bagus, tapi juga masih banyak yang belum bagus.
Itu yang harus diperbaiki.
Sehingga pelayanan rumah sakit kepada masyarakat menjadi semakin baik.
Dan saya minta tadi juga ke Pak Menkes, nanti akan saya sampaikan ke Menteri Pendidikan dan Kebudayaan juga.
Untuk pendidikan dokter spesialis agar dibanyakin dan dimudahkan.
Sehingga masyarakat kita betul-betul semuanya yang sakit bisa tertangani.